Angkutan daring Gojek mulai melakukan uji coba pemakaian sekat pelindung pada GoRide Rabu pagi. Sekitar 15.000 sekat disiapkan oleh Gojek secara gratis selama masa uji coba ini. Sebelumnya, sekat pelindung ini juga sudah dipasang di kendaraan roda 4. Pengadaan sekat pembatas bagi ojek online ini merupakan tindak lanjut Peraturan Menteri Perhubungan Nomor 41 Tahun 2020 yang ditetapkan pada 8 Juni lalu. Dalam tahap uji coba itu, Gojek masih akan berkonsultasi dengan berbagai pihak sebelum menetapkannya secara permanen. Dan makanya ini kita tentunya sampai berapa lama tergantung dari proses konsultasi itu, Mas. Tapi ongoing terus. Dan ada beberapa FGD-FGD juga yang nanti akan dilakukan oleh Kementerian Perhubungan juga, KNKT juga akan melakukan dengan tim kami. Sebelumnya, Grab Indonesia juga menyatakan akan membagikan 8.000 unit sekat pembatas untuk mitra pengemudinya. Terkait dengan pengadaan sekat ini, sebagian besar pengemudi berharap perusahaan aplikasi menyediakan pembatas secara gratis untuk seterusnya dan bukan hanya selama masa uji coba. Kalau buat pengadaan mandiri kayaknya berat, benar berat. Karena satu, kita harus pakai biaya dulu, modal dulu sendiri. Narik juga kondisinya juga lagi belum stabil. Ya kalau kami pribadi ya mitra mengharapkan seluruhnya gratis, yang diharapkan gratis gitu loh kan. Penggunaan sekat pembatas juga dilakukan di sentra kuliner sebuah pusat belanja di Surabaya, Jawa Timur. Pembatas akrilik ini dipasang di setiap meja makan untuk mencegah penularan virus corona melalui droplet. Selain itu, meja makan ditata dengan sangat renggang, jarak antar meja makan sekitar 2 meter. Ya lebih enak sih, maksudnya kan biar kita ngomongnya itu nggak terlalu dekat, ada halangan gini. Tapi juga ada rasa itu kayak gimana gitu, Kak. Harus mulai terbiasa dengan kayak gini. Ya bagus sih, bisa jaga jarak juga. Jadi kalau misalnya kita ngobrol, kan otomatis virus nggak langsung kena ke muka. Meski PSBB Surabaya telah berakhir 8 Juni lalu, protokol kesehatan tetap diterapkan secara ketat. Pengunjung harus memakai masker, serta mal harus menyediakan tempat cuci tangan dan alat pengukur suhu tubuh, serta membuat jalur satu arah di dalam mal. Tim Liputan CNN Indonesia.